Kabut asap menyelimuti kota Sampit di Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.
Kebakaran lahan gambut menjadi penyebab pekatnya asap di Kota Sampit.
Kabut asap sudah menyelimuti Sampit dalam beberapa hari, membuat aktivitas warga ikut terganggu.
Berdasarkan pantauan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Palangkaraya,
Ada 53 titik panas tersebar di wilayah Kabupaten Kota Waringin Timur.
Berdasarkan data Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Kota Waringin Timur,
Indeks standar pencemaran udara per tanggal 14 Agustus 2021.
Menunjukkan angka di atas 100 yang mengindikasikan jika kualitas udara tidak sehat.
Kebakaran hutan dan lahan kan.
Terus ya berdampak secara tidak langsung pada kualitas udara di Kotawaringin Timur.
Nah, biasanya kalau kebakaran hutan lahan memang parameter yang meningkat itu.
Salah satunya ya PM10.
Samsudinur, Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.